Borussia Dortmund batal datang ke Indonesia demi faktor keamanan tim.
Lantaran situasi sepak bola di Indonesia usai tragedi Kanjuruhan.
Dikutip dari situs resmi klub, laga tersebut tak bisa digelar karena regulasi pemerintah Indonesia yang sedang meningkatkan keamanan di stadion sepak bola.
Hal tersebut terkait tragedi Kanjuruhan di Malang yang menelan korban jiwa sebanyak 135 orang pada 1 Oktober lalu.
Indonesia awalnya masuk dalam rencana kunjungan Dortmund yang melakukan tur Asia Tenggara pada tanggal 21 November hingga 1 Desember.
Persib Bandung dan Persebaya Surabaya direncanakan jadi lawan Dortmund.
Namun rencana duel tersebut akhirnya dibatalkan.
Sebagai pengganti laga di Indonesia, klub Malaysia Johor Darul Takzim jadi lawan baru bagi Dortmund.
Mats Hummels dan kawan-kawan juga dijadwalkan menghadapi Lion City Sailors dari Singapura dan Timnas Vietnam.
Die Borussen diperkirakan tidak
Akan membawa pemain bintang karena Tur Asia Tenggara ini digelar berbarengan dengan gelaran Piala Dunia Qatar 2022.